Ya, selanjutnya kita akan terhubung dengan kontributor CNN Indonesia, Gani Haris.
Selamat siang, Dhani, bisa mendengar suara kami?
Ya, selamat siang.
Bisa Anda gambarkan ataupun mungkin jelaskan seperti apa situasi pasca gempa di tempat Anda berada saat ini?
Ya, tadi kita sedang berada di kantor PWI Perwakilan Cianjur melakukan aktivitas.
Tadi sekitar setengah jam 1.30 ya kalau nggak salah. Ini terjadi gempa dan semua aktivitas yang ada di perkantoran PWI Kabupaten Cianjur.
Sempat berhamburan keluar karena takut gedung yang genting-gentingnya pada roboh. Begitu, demikian.
Kami ingin mengkonfirmasi kembali apakah ada kerusakan yang terjadi terhadap gedung ataupun bangunan fasilitas publik akibat gempa bermagnitudo 5,6 ini?
Ya, pantauan kami ini kebetulan gedung PWI yang tepat tadi kami berada di dalam tersebut, ini sebagian atap ini ambrol.
Dan tidak hanya itu, kantor PDAM yang tepat di samping.
Kantor PWI Kabupaten Cianjur juga kami hal sama.
Dan di samping tepat gedung PWI Kabupaten Cianjur, ini ada rumah juga semua genteng-gentengnya pada jatuh dan rusak dan tepat menimpa ke salah seorang warga.
Bagaimana dengan kondisi warga tersebut? Apakah ada informasi?
Setelah tadi saya pantau ke warga sekitar, tadi ada yang sempat luka hanya karena jatuhan genting. Demikian, Pak.
Ya, selanjutnya selain warga yang terkena reruntuhan bangunan, seperti apa situasi di sana, masyarakat dan juga kondisi lalu lintas yang bisa Anda laporkan atau bisa Anda saksikan saat ini?
Situasi pasca tadi kejadian gempa.
Ini warga beserta pegawai perkantoran PDAM sempat meninggalkan lokasi dan berkumpul di pinggir jalan.
Kemudian untuk lalu lintas tadi juga sempat terganggu.
Dan sempat terjadi kemacetan.
Dan alhamdulillah untuk sementara lalu lintas kembali.
Dan warga sudah nampak kembali lagi ke dalam rumah dan keliling rumah warga tersebut. Demikian.
Ya, lalu Mas, untuk aktivitas perkantoran sendiri seperti apa? Apakah hingga saat ini masih tetap dihentikan sementara atau apakah sudah kembali ke seperti biasanya?
Pantauan kami dari samping gedung PWI.
Di kantor PDAM sudah kembali beraktivitas.
Dan sudah tampak karyawan sudah masuk kembali melakukan aktivitasnya.
Nanti kami akan kembali lagi ke Anda untuk mengupdate situasi terkini dari Cianjur.
Terima kasih atas laporan langsung Anda.